Eh, gini aja bang, gimana kalau kita ambilin semua masjid yang udah dibikin sama Babe?
Untuk kita lagi, siapa tahu aja ada Ustadz Bloon yang mau nebus masjid.
Kayak si Ustadz Asmat Ahmad kemarin tuh, Bang.
Ya, saya udah baca semuanya dan surat-surat tanah ini sah milik Bapak Abu Bakar Priok.
Dan bila beliau udah meninggal, itu artinya.
bapak abu bakar priok
Kepemilikannya akan jatuh ke tangan ahli warisnya.
Maka saya butuh persetujuan keduanya untuk merubah nama pemiliknya.
Sekarang saya udah datang sama adik saya nih, Pak.
Tuh. Iya, Pak. Saya Jaitun.
Pokoknya saya maunya semuanya cepet deh, Pak.
Udah nggak mau saya dijolimin sama orang-orang tuh.
Ngedudukin tanah saya nggak ada yang mau bayar lagi.
Baik, Pak Leman.
Semuanya bisa diatur.
Untung ada oknum kelurahan yang mau kerja sama ame gue.
Buat bikin KTP palsu.
Jadi sekarang si Ida jadi Zaitun buat tanda tangan.
Dia kagak tahu kehebatan gue.
Lihat aja gebrakan-gebrakan gue selanjutnya.
Orang-orang yang sudah memakan harta anak yatim secara zolim.
Diibaratkan sebagai orang yang telah memakan api ke dalam perutnya. Dan Allah akan memasukkan orang-orang tersebut ke dalam neraka.
Sebagaimana firman Allah dalam surat An-Nisa ayat
Minasyaitonirrajim. Pengumuman. Musola ini harus segera dikosongkan karena musola ini akan dijadikan tempat hiburan.
Bang Jamal, Bang Taklir, maaf.
Ente nggak bisa masuk dalam masjid seenaknya seperti ini tanpa sopan santun.
Lalu tiba-tiba mengusir jamaah yang ada di dalam sini.
Istighfar, Bang, ini dosa besar.
Eh, gua cuma ngelaksanain perintah dari bos gua.
Jadi kalau lu keberatan, lu tanya sendiri sama bos gua.
Iya, tapi sekarang yang datang ke dalam masjid ini adalah Bang Jamal.
Jadi Bang Jamal harus bisa mempertanggungjawabkan apa yang Bang Jamal katakan.
Udah Jamal, kalau besok mereka kagak mau pergi, kita bakar aja.
Abang ini lagi kesurupan apa?
Pakai mau bakar-bakar musola segala.
Bang, inget ya, sekarang ini bukan zamannya jahiliyah, Bang.
Mari kita bicarakan masalah ini baik-baik.
Kita jangan diem kayak gini terus, Ustadz.
Mari kita berangkat ke rumah Sulaiman.
Dan kita coba bicarakan masalah ini.
Bang Leman marah-marah di panti.
Ya udah Pak Ustadz, mari kita ke panti sekarang.
Dan seluruh penghuni Panti Reot ini.
Ini peringatan buat

kalian harus mengosongkan panti reot ini
dalam waktu dua x dua puluh empat jam kalian harus mengosongkan panti reot ini

Karena kalian telah menduduki tanah gue secara tidak sah.
Gua punya bukti kepemilikan yang sah.
Bang Leman jangan menzolimi anak.
Yatim, Bang Leman. Kalau Bang Leman mengusir kami,
Kami mau tinggal di mana?
Ya itu terserah lo.
Gue kagak mau tahu.

sebagai ahli warisnya amurfi triog

menjadi wheaton yang diberikan kepada kita
Tanah ini ayah kasih ke panti asuhan.
Oh, kagak bisa.
Kapan ayah jual ke
Pokoknya kalau lo kagak terima.
Kita ke pengadilan, berurusan secara hukum.
sama sama berhenti bang
Ente nggak bisa berbuat anarkis seperti ini, Bang.
Tenang, tenang saudara-saudara, tenang.
Sulaiman, sudah saatnya sekarang kita bicara serius.
Sebelum masalah ini jauh tidak terkendali.
Udahlah, kagak usah serius-seriusan.
Di sini aja nih, di sini ngomong.
Banyak orang saksinya.
Orang-orang yang mengabaikan hak-hak anak yatim.
Baik dengan cara menzoliminya atau tidak mengurusinya.
Itu adalah kelompok orang pendusta agama.
Terserah PKT lo, Ustaz.
Eh, dengar bae-bae.
Gua minta panti ini dikosongin.
Atas dasar apa saudara meminta panti ini dikosongkan?
Nih, lo lihat baik-baik.
Memang, sertifikat ini asli.
Dan pihak panti tidak memilikinya.
Jadi gimana kelanjutannya, Tat?
Baiklah, Saudara Sulaiman.
Sepertinya pihak panti memang tidak punya pilihan.
Tapi saya mencoba menawarkan satu pilihan untuk Anda.
Bagaimana kalau panti ini saya tukar atau kita barter dengan tanah milik saya?
Wait, kagak bisa begitu.
Gue mesti lihat dulu itu tanah di mana, luasnya berapa.
Tanah saya terletak persis di sebelah SD Al-Irsyad.
Luasnya kira-kira dua kali lipat dari tanah panti.
Tapi gue mau sekarang ini juga diurus secara hukum.
Ah.
Kalau begini caranya.
Makin lama tanah kita makin banyak.
Gini aja, Bang.
Gimana kalau kita ambilin semua masjid yang udah dibikin sama Babe?
Untuk kita lagi, siapa tahu aja.
Ada Ustadz Bloon yang mau nebus masjid kayak si Ustadz Asmat Ahmad kemarin tuh, Bang.
Yang gue gelar kemarin tuh belum ada apa-apanya.
Besok nih aksi gue yang sebenarnya nih. Eh?
Biar mampus mereka semua.
Gitu ya, Bang ya?
Nah, sekarang giliran Lala.
Bang Leman bikin ulah lagi di Masjid Hakim.
Kalian ngajinya diterusin saja ya.
Kita sebagai umat muslim kita bakal bela.
Mati-matian kagak.
Boleh masjid dibakar.
Upin Ipin maksudnya ya.
Eh, terserah kalau lo pada mau mati.
Yang jelas lo harus kosongin di tempat.
Kalau kagak gue bakar.
Gue mau bikin tempat hiburan di sini. Hah?
Ada apa ini?
Kemarin kamu sudah menuntut.
Ganti rugi atas tanah panti asuhan ini.
Dan sudah kami turuti.
Sekarang apa lagi?
Yang kemarin tuh beda.
Panti asuhan mah udah beres.
Ini masjid berdiri di tanah warisan gue.
Gua mau bakar nih masjid.
Kamu tidak bisa membongkar masjid ini begitu saja, Leman.
Ya kalau kagak mau.
Kagak mau kan?
Makanya gue bakar.
Leman, bangun, Bang.

Kenapa tuh Bu Ida?
Kok dia jadi kayak orang gila gitu sih?
Iya, kok ketawa-ketawa sendiri ya,
Sekarang lebih baik kita urus jenazah Leman.
Bisa mengampuni dosa-dosanya.